Saya tidak akan membebaskan kamu sekarang. Ini semuanya demi
Kebaikan kamu. Enggak, asal saya.
Sita dari sini. Buka pintunya, tolong. Saya mohon, Pak, tolong buka pintunya, Pak.
Ke mana Non Zaira? Gue udah keliling tapi nggak.
Ketemu juga. Papa. Gak mungkin dia melakukan hal itu, Mas. Saya sudah melarangnya. Kalau kamu nggak percaya, kamu datang sekarang ke rumah sakit. Ibu, ibu kenapa, Bu? Amira, ibu kenapa sih, Bu? Kamu tuh nggak pernah pikirin ibu ya, hah? Hah? Kenapa sih kamu menyumbangkan darah kamu untuk pembunuh itu?
Sekarang darah kamu itu mengalir ke tubuh pembunuh itu.
Dan bahkan kamu memberikan darah kepada dia. Amira.
Kamu memberikan kehidupan kepada orang yang sudah membunuh ayah kamu.
Ibu jangan marah-marah dulu dong, Bu.
Amira punya alasan kenapa Amira ngelakuin hal itu.
Bu, Amira ngelakuin hal itu.
Amira, nggak ada satu alasan apa pun yang membenarkan perbuatan kamu itu, Amira.
Ibu tolong, Bu.
Tapi udah lepasin.
kamu mau ikut campur ya
Kenapa sih kamu sebenarnya?
Jangan ikut campur ya kamu ya.
Ini bukan urusan kamu.
Aku bukannya mau ikut campur, Utari.
Aku nggak tega lihat dia.
Kamu kan seenggaknya bisa bicara baik-baik sama dia.
Dan kamu gak berhak menghakimi anak saya.
Ibu dengerin penjelasan Amira dulu dong.
Ibu sakit, Ibu.
Mau apa lagi kamu, ha?
Lepasin tangan Amira.
Kamu nggak perlu sekasar ini sama Amira, Utari.
Aku kasihan lihat dia nangis dan tersiksa kayak gini.
Saya bilang jangan ikut campur ya.
Ini gak ada urusannya sama kamu.
Dan kamu tuh bukan siapa-siapa buat kami.
Aku nggak bisa diam lihat kamu perlakuin Amira seperti ini.
Aku nggak bisa nggak peduli sama dia.
Dia itu udah nolong suami aku.
Aku tahu kamu larang dia untuk bantu suami aku.
Tapi dia melanggar itu karena aku minta tolong sama dia.
Aku mohon-mohon sama dia.
Jadi kamu jangan pernah salahin dia.
Kamu salahin aku.
Balaslah ke aku.
Biar aku yang tanggung jawab.
Gak cukup kamu rebut semuanya dari aku, ha?
Gak cukup kamu rebut semua yang berharga dari diri aku.
Nggak cukup cuma Mas Iksan.
Jangan pura-pura nggak tahu kamu Aini.
Kamu tahu kan?
Saya sahabatan dengan Iksan sejak kecil.
Dan kamu tahu, Aini.
Saya mencintai Iksan sebelum kamu mengenal dia.
Tapi dia lebih mencintai kamu, Aini.
Dan yang lebih menyakitkan hati saya,
Saya melihat orang yang mencintai kamu, tapi kamu sia-siakan.
Dan membuat hidupnya menjadi berantakan.
Aku yang membereskan semuanya yang berantakan di tubuh Iksan gara-gara

Setelah kami menikah pun, aku tahu Aini.
Hatinya Iksan itu tetap milik kamu.
Aku tahu, Aini.
Dan aku selalu bersaing sama kamu.
Tanpa pernah bisa menang.
Kamu bisa rasain itu, Aini.
Sekarang Mak Iksan sudah nggak ada.
Apa kamu mau rebut
Aku juga. Hah?
aku akan mencintai dia
Mau rebut anakku juga.

Ya Allah, Utari.
Aku nggak pernah punya niat seperti itu.
Harusnya kamu tahu itu, Utari.
Kalau memang omongan kamu itu benar.
Tolong buktikan, Aini.
Dengan jangan pernah kamu mencampuri urusan kami lagi.
Ayo kita pulang.
Puas kamu, Amira.
Puas kamu sudah nyakitin hati ibu.
Setelah ini apa lagi?
Tapi Amira punya alasannya, Bu.
Kenapa Amira ngelakuin?
Karena nggak ada satu alasan apa pun, Amira.
Yang membenarkan kamu menolong si pembunuh itu.
Bu Amira mohon banget.
Dengerin alasan Amira, Bu.
Cukup, Amira, cukup.
Ibu gak mau dengar apa pun dari kamu.
Bu, tolong buka pintunya, Bu.
Ibu tolong maafin Amira, Bu.
Ibu jangan marah lagi.
Bu Amira, mohon Tuhan.
Dengerin penjelasan Amira dulu, Bu.
Saya nggak tahu lagi.
Harus berbuat apa, Mas?
Menolong si pembunuh itu.
Kalau memangnya dia.
Sudah tidak menganggap aku sebagai ibunya.
Aku bisa terima, Mas.
Aku bisa terima.
Apa sekarang dia tidak menganggap kamu, Mas?
Apa sekarang dia tidak menganggap kamu sebagai ayahnya?
Mas Iksan tahu kan?
Selama hidup kamu.
Kamu sangat menyayangi Amira. Tapi
apa yang dilakukan mas
Sudah cukup lama Zaira aku kurung di sini.
Dia pasti sudah haus dan lapar.
Aku nggak mungkin ngebiarin Putri Ihsan tersiksa.
Saya di sini kenapa? Buka pintunya sekarang!
kamu pasti mengangkut
Kamu di sini. Ini.
kamu baik baik aja
Ini saya bawa makanan buat kamu.
Saya tidak mau kamu sakit.
Siapa kamu kasih tahu saya?
Saya tidak akan membebaskan kamu sekarang.
Ini semuanya demi kebaikan.
Lepasin saya dari sini.
Bukain pintunya, tolong!
Saya mohon, Pak, tolong buka pintunya, Pak.
Jangan pergi, Pak. Bukain pintunya, Pak.
Ke mana Non Zaira?
aku sudah keliling tapi tidak ketemu juga
aku sudah ketemu
aku sudah ketemu